Kok malah jalan-jalan sih, bandel nih kamu. Aduh, di Steve. Bisa-bisa tulangku tuh bengkok kalau di kamar terus. Kan di sini kan enak, kena sinar matahari.
Kan ada vitamin D buat nguatin tulangnya kan?
Cie, udah jadi calon perawat.
Ken, aku seneng banget ya kamu udah sembuh.
Kamu masih inget gak waktu aku dan Steven gotong kamu di depan rumah Rani?
Kita tuh berdua bener-bener gak nyangka.
Kalau kamu tuh udah benar-benar cepet sembuh.
Malahan kata dokter Iwan aja tuh penyakit kamu parah banget.
Eh, cepet banget sih kamu sembuhnya.
Kamu kenapa, Ken?
Katanya kamu udah sembuh.
Kok sekarang kamu kelihatan sedih gitu sih, Ken?
Aku tuh gak nyangka.
Sampai bisa masuk rumah sakit.
Dan sekarang aku bisa sembuh lagi.
Tapi aku tuh sedih soalnya Randi tuh masih marah sama aku.
Dari waktu aku pingsan sampai sekarang kan?
Candy, kamu nggak boleh kayak gitu dong, Ken.
Sekarang kamu tahu dari mana kalau Rani itu marah sama kamu?
Kalau Rani tuh nggak suka sama kamu. Kamu tahu dari mana? Hah?
Buktinya Rani nggak pernah ngejenguk aku kan, di Steve.
Kamu gak usah putus asa.
Semua usaha kamu itu nggak sia-sia, Candy.
Rani sebenarnya udah datang.
Tapi Saskia mengusirnya.
Yang benar, dok.
Karena Saskia berpikir Rani itu sudah membuat kamu sakit.
Jadi atas nama Saskia, sekali lagi dokter minta maaf sama kamu.
Rani, ternyata kamu udah maafin aku.
Makasih ya, Ran.
Makasih kamu udah nengok aku juga.
Rani, kamu gak tahu betapa senangnya aku, Ran.
Betapa bahagianya aku.
Makanan itu buat siapa?
Kata papa, kamu kan gak ada pantangan makanan.
Jadi aku bantuin mama buatin makanan buat kamu.
Kamu makanan dari aku aja ya.
Jangan di rumah sakit.
Wah, kayaknya makanannya enak banget deh.
Kita bakal kebagian juga nih.
Iya dong, pasti kebagian kok.
Aduh, Ses.
Kan aku udah sehat sekarang.
Bisa makan sendiri aja.
Kenapa aku selalu
Ngelakuin kesalahan. Kenapa
Aku selalu
tak ada terrinan
Capek yang terkenal.

Dia tuh sahabat kamu dari bayi. Seharusnya kamu tahu.
Apa kamu benar-benar nggak inget, Ran?
Apa yang dikorbanin Candy buat kamu? Hah?
Aku tuh udah salah nilai kamu, Ran.
Kamu tuh egois, gak punya hati.
Tapi dia keterlaluan, Pa. Dia egois.
Pergi kamu.
Aku emang gak berguna.
Emang gak berguna sama sekali.
Buat apa lagi aku hidup?
Kamu pasti kecewa banget sama aku.
Dari kecil kamu selalu nolongin aku.
Sampai aku bisa diangkat sama Om Billy.
Sama Tante Inge pun.
Itu karena akal-akalan kamu.
Tapi kayak gini balasan dari aku.
Aku emang temen yang gak bisa diharapin.
Aku cuma mikirin diri aku sendiri.
Tadi ada di halaman.
Ya ampun, ke mana?
itu tapi apa
Pa, cepetan pulang.
Rumah, Pak. Iya, cepet ya, Pak ya. Halo? Iya, Tante. Hah?
Saya akan bantu cari Tante ya.
Rani hilang, Ken.
Yaudah aku ikut tadi ya.
Iya, aku juga lagi mikir gimana cari Rani di mana gitu loh.
Di, kamu kan tahu sendiri Radit itu sekarang pakai kursi roda.
Dia tuh nggak mungkin jalan cepet-cepet, Di.
Apalagi sekarang badannya tuh lagi nggak sehat.
Yaudah deh, sekarang kita mendingan cari di sekitar rumah dia aja.
Pak, Pak, siap-siap, Pak.
Mungkin kita nggak bakal ketemu lagi. Kalau aku udah pergi, kamu nggak bakal.
Yang suka bikin kamu.
Rani itu udah ngecewain kalian.
Rani nggak bisa jadi anak yang kalian harapin.
Rani! Rani, kamu ngapain di atas? Turun! Aduh.
Di cepetan sini, Rani di atas.